Pelemparan bom molotov terjadi di kantor pengurus PAC PDIP Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu dini hari.
Sejumlah kader dan simpatisan partai Rabu siang mendatangi markas PAC PDIP di Komplek Kenarimas Cileungsi, Kabupaten Bogor, usai kembali diteror bom Molotov.
Pelaku diketahui melempar 3 buah molotov, dua di antaranya meledak.
Meski tidak menelan korban, Molotov sempat membakar bagian tembok pipa serta rangka besi.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa itu lantaran bangunan sekretariat sedang direnovasi.
Polres Bogor yang melakukan olah TKP mengamankan bekas botol molotov dan CCTV jalan.
Jam 2 ada api menyala.
Terus setelah itu kemudian dua tukang itu buru-buru matikan.
Apinya. Terus saya cek ternyata ada bekas semacam bom molotov karena di situ ada botol-botolnya dan juga bau minyak.
Sebelumnya pada Selasa dini hari, kantor pengurus anak cabang PDIP di Desa Gadog, Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Juga dilempari 3 buah bom molotov oleh sejumlah orang tak dikenal.
Ledakan menghanguskan bagian tembok, kaca, jendela, dan mobil.
Meski tak menelan korban jiwa, namun ledakan tiga buah bom molotov tersebut sempat membakar bagian depan kantor.